Ada nggak pertimbangan non hukum yang biasa diputuskan, dikeluarkan untuk memberikan keringanan buat orang-orang seperti ini?
Pertama udah bilang 197 putusan hakim wajib mempertimbangkan berat ringannya.
Kalau enggak batal demi hukum.
Tapi berat ringan tadi dikunci di KUHP.
Bukan karena tua, bukan karena sakit-sakitan, kecuali sakit jiwa. Ya.
Itu di antara, atau menyesali perbuatannya, tidak mengulangi perbuatannya.
Itu yang saya tanyakan.
Nah, sekarang apa coba? Residif.
Kan terbukti yang kemarin koruptor tidak boleh, terbukti kan Kudus sama apa ya, dua ada tuh wilayah.
Nah, artinya apa?
Mahkamah Agung dipermalukan lagi kan ketika persyaratan pejabat tidak boleh koruptor.
Ternyata diuji dibatalkan, dibuka.
Ada kejadian dua kepala daerah di Jawa Tengah kan.
Nah, artinya apa?
Kalau sekarang kalau Mahkamah Agung masih bersikap sama mentolerir.
Artinya memperbolehkan dalam tanda petik pejabat melakukan, kemudian memutus ringan.
Jadi ada income tadi.
Konsistennya konsisten membiarkan para koruptor.
Pasal yang digunakan berbeda terhadap koruptor yang satu dengan koruptor yang lain.
Karena mungkin hubungan etnis, hubungan rasa apa emosional. Ya.
kalau saya tidak diorang suna
Kasihan karena udah tua.
Orang tua ngomong nggak boleh.
Hakimnya terdakwa orang Sunda, orang tua, ya saya bebasin lah.
Kasihan, suruh pulang ke Cianjur.